Bapak mengucapkan terima kasih banyak.
Bapak merasa jadi ada teman.
Ustadz Kemet juga tadi datang.
Si Neneng teh udah pulang.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak Saum.
Saya masih ada keperluan lain.
Saya masih ada keperluan lain.
Nggak gangguin Bu Guru Yola?
Siapa juga yang nyariin kamu?
Itu si Debbie.
Lagi bagi-bagi baju.
Jadi orang-orang tahu dong.
Kalau bajunya Debbie mahal-mahal.
Permisi dulu ya.
Barengan sama emak.
Ngapain kamu ketawa ditahan-tahan?
Kamu sih, Doi. Ah.
Kenapa tuh, Ceng?
Ya Aceng takut.
Kalau Mas Suha tahu dia ngetawain Mas Suha.
Takut uang jajannya di stop sama Mas Suha ya, Kum.
Mang buat Mang.
Debbie mau berbuat kebaikan. Ayo, Mang.
Nanti papa Neng marah, saya takut.
Enggak, Mang, Bapak nggak bakalan marah kalau Debbie melakukan kebaikan.
Mau ngambil aja udah, ayo.
Terima aja, Mang.
Ngapain kamu ngebujukin anak saya?
Ngasih-ngasih barang-barangnya ke kamu?
Gak usah bohong.
Debbie, bawa bajunya ke dalam.
Debbie yang ngasih.
Debbie, bawa baju-baju itu ke dalam.
Tapi Pa, Debbie mau berbuat kebaikan.
Kalau Debbie menuruti omongan papa, itu juga namanya berbuat kebaikan.
Jangan sekali-kali lagi.
Ngebujukin anak saya untuk menyerahkan baju-baju atau barang apa pun.
Itu tadi barang-barang mahal.
Iya, Pak Dadang.
Saya tadi kasih nggak minta, Pak Dadang.
Gak usah banyak ngomong.
Pak Saum kenapa tidak ke musola?
Yang pakaiannya serono.
Tidak punya tata krama.
Sekarang Neneng pulang.
Neneng sama seperti kebanyakan lainnya.
Sekarang Bapak mencoba memahami Neneng.
Bukan karena Neneng benar.
Justru karena Bapak takut.
Bapak masih punya anak yang SMP.
Yang butuh biaya besar.
Untuk membeli sepatu.
Kalau adiknya ini bisa menempati ranking tiga besar.
Neneng akan membelikannya motor.
Rankingnya juga bagus.
Kalian sudah mau berbagi cerita tentang cita-cita kalian.
Febri ingin jadi dokter.
Edward ingin jadi pemain basket profesional.
Dan Claudia ingin menjadi seperti Ceneneng.
Tapi yang perlu diingat,
Kita itu hidup tidak sendirian.
Kita itu membutuhkan orang lain.
Karena apa yang kita cita-citakan.
Itu tidak akan tercapai tanpa adanya bantuan orang lain.
Hidup ini itu harus saling memberi dan diberi.
Dan apa yang bisa kita berikan?
Emak teh tetep gak ngizinin kalau Dede sama Asobri harus tinggal di rumah setelah menikah nanti, cu.
Gak harus besar.
Yang penting teh bisa buat istirahat.
Emang sih biaya teh akan nambah.
Makanya Dede teh pengen kerja, cu.
Dede pengen kerja di pabrik.
Dede teh ngapain kerja di pabrik?
Gajinya teh kecil.
Mendingan Dede keluar negeri aja.
Kan gajinya besar.
Dede tetep gak mau kerja di luar negeri.
Dede kan udah janji sama emak.
Dede juga gak mau.
Kalau nanti harus jauh sama anak-anak Dedeh.
Rasanya teh baru aja kemarin kita bahas soal boneka.
Sekarang kita teh udah ngebahas soal nikah.
Waktu teh cepet.
Dede, kamu masih inget nggak?
Waktu itu kita pernah ngambil mangganya Pak Ustadz.
Iya, Ceu Dede masih ingat.
Habis itu teh kita rujakan.
Kita teh sakit perut.
Cucu juga masih inget nggak?
Dulu kita teh pernah main.
Iya, cucu ingat.
Terus kan baju kamu hanyut.
Terus kamu teh malah teriak-teriak soalnya takut dimarahin sama emak.
Eh, Dede pulangnya pakai apa tuh?
Silahkan diminum.
Kita makin pintar dan makin jago.
Nah, kita lanjut lagi ya.
Hidup ini bukan hanya sebatas jadi TKW.
Banyak kehidupan lain di luar sana yang lebih menarik dan penuh tantangan.
dunia ini menunggu kebolehan
jadi aku arus aja
Dunia ini menunggu kehadiran kalian di luar sana.
Kalian pahamkan apa yang Ibu maksud?
Ya sudah, sesi kali ini cukup sampai di sini dulu ya.
Nanti kalau ada yang mau ditanyakan atau hanya sekedar ngobrol,
Kalian bisa datang ke rumah ibu guru.
Tidak perlu menunggu hari Sabtu, ya.
Ibu pamit dulu ya.
Kusoy, Bapak mengucapkan terima kasih banyak.
Bapak merasa jadi ada teman.
Ustadz Kemet juga tadi datang.
Bapak, si Neneng teh udah pulang.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak Saum.
Eh, jadi buru-buru.
Saya masih ada keperluan.
Lain.
Saya masih ada keperluan lain.